Aneka limbah sampah rumah tangga yang terbawa arus Sungai Citarum kini memenuhi Waduk Saguling, Bandung Barat.
Namun persoalan sampah di Waduk Saguling kini terpecahkan dengan peran seorang pria bernama Indra Darmawan.
Ya, Indra memulung sampah dan selanjutnya memberdayakan masyarakat sekitar untuk memanfaatkan sampah menjadi barang bernilai ekonomi.
Indra Darmawan lahir dan hidup untuk Citarum.
Lahir di sekitar Sungai Citarum sejak 2001, ia sudah dikenal sebagai penangkap sampah Sungai Citarum.
Ya, pria 45 tahun ini memang memulung sampah yang terbawa dari aliran Sungai Citarum menuju Waduk Saguling.
Aneka sampah rumah tangga ia pungut demi kebersihan waduk dan kelestarian lingkungan di sekitar tempat tinggalnya.
Bayangannya saya dulu ketika dibangun Saguling tahun 85 ya.
Saya berbayangan Saguling ini akan menjadi danau wisata gitu ya, yang indah gitu, yang bersih.
Di mana masyarakat bisa hidup di situ, bisa bermain di danau gitu.
Ternyata kita tidak bisa memprediksikan bahwa sekarang Waduk Saguling adalah septic tank raksasa terbesar di dunia ya.
Jadi semua sampah yang dari Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Kota Cimahi, semuanya tumplek di sini.
Ini menjadi lautan sampah ya seperti sekarang ini.
ya dulunya kan sungai citarum kotor banyak sampahnya banyak eceng
kan sekarang ecengnya sudah bisa dikelola jadi tas seperti karpet
Selain sampah plastik, eceng gondok yang tumbuh liar di sekitar waduk juga ia manfaatkan untuk dijadikan kerajinan. Ya dulunya kan Sungai Citarum kotor, banyak sampahnya, banyak eceng. Kan sekarang ecengnya sudah bisa dikelola jadi tas seperti karpet. Asalnya pemulung, tapi kata Pak Indra, "Den, kamu harus bisa bikin mesin."
Sekarang mulung, tapi 5 tahun ke depan kita harus bisa bikin mesin sendiri.
Ya alhamdulillah kita ke sana ada pesanan mesin.
Kalau dalam segi moralnya, ya dulunya kita kan seperti saya orangnya suka minum, suka apalah yang namanya di jalan gitu.
Tapi kita dikit-dikit belajar sama Pak Indra, belajar ngaji, oh kayak gitu ini salah, kayak gini ini salah.
Indra ibarat lilin kecil yang mencoba menerangi kelamnya permasalahan Sungai Citarum.
Arta Bima Aditya, Kabupaten Bandung Barat.